Salah satu lokasi yang wajib dikunjungi jemaah umroh di kota Madinah, Arab Saudi adalah membeli oleh-oleh di kebun kurma.
Meski namanya kebun kurma, di sini tak hanya ada pohon kurma.
Namun juga terdapat pusat oleh-oleh yang berisi beragam jenis kurma, kismis, coklat, kacang, hingga cemilan lainnya khas Timur Tengah.
Uniknya di kebun kurma yang terletak di distrik Quba ini semua pengunjung boleh makan sepuasnya.
Baik itu semua jenis kurma hingga coklat.
Tak heran semua pengunjung termasuk jemaah Indonesia selalu pergi ke kebun kurma sebelum pulang ke tanah air atau sebelum bertolak ke Mekah untuk umroh.

Oleh-oleh yang bisa kita bawa buat keluarga kita di rumah, ada kurma.
ini kebun kurma
Ada mencari kacang-kacangan, ada kismis, macam-macam. Dan kita bisa mencicipi secara gratis. Jadi sebelum menemukan.
Pilihan kita bisa cicip dulu, kalau cocok baru dibungkus. Macam ada kurma sukari, ada ajwa, ada macam-macam, ada medjool juga. Jadi kalau mau cari snack, mau cari coklat, bisa langsung datang ke sini. Ini saya beli oleh-oleh, ada parfum Raudhah, terus kurma ajwa, kacang-kacangan sama almond.
Alhamdulillah ada diskon.
tadi ada yang lima rial ada yang sepuluh rial
Karena kebanyakan jemaah yang datang berasal dari Indonesia.
Tak heran jika pegawai hingga pemilik di kebun kurma fasih.
Bahkan beberapa pegawai di kebun kurma merupakan tenaga kerja Indonesia.
Yang paling laris Ajwa sama Sukari.
Ajwa kan ada di hadis, Pak. Kalau Sukari udah lembut, murah lagi, Pak.

kalau makan sepasnya
Kalau masuk plastik baru bayar.
Kalau makan sampai kenyang halal.
Karena paling laris, hadis keutamaan kurma ajwa yang menjadi favorit Nabi Muhammad ini.
Juga dipajang berukuran besar.
Dinding kebun kurma dalam bahasa Indonesia, Arab, hingga bahasa Inggris.
Raka Zaipul, Madinah, Arab Saudi.